Lin, selamat ulang tahun ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Unit Reserse Kriminal Polsekta Kalidoni Palembang Jumat pagi.
Meringkus seorang tersangka pelaku pencurian.
Satu unit televisi milik tetangganya sendiri.
Saat meringkus para tersangka, polisi membangunkan tersangka.
Dengan menyanyikan lagu Selamat Ulang Tahun.
Lin, selamat ulang tahun ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kami ucapkan.
Dalam kondisi masih setengah sadar, tersangka pun langsung dibawa petugas.
Diketahui tersangka SH tak sendiri saat melakukan pencurian.
Petugas mengatakan penangkapan SH ini berawal dari penangkapan FR.
Dengan barang bukti TV yang belum sempat dijual.
Tersangka SH mengaku nekat mencuri karena perlu modal untuk main judi online.
Kapan lagi ultah? Enggak. Ulang tahun atau seperti apa?
Jadi dibuat prank aja oleh anggota.
Sempat kaget atau seperti apa?
Kaget ya, lagi tidur? Iya.
Satu tersangka ini Solihin memang adalah tetangga dekat si korban.
Melihat situasi, dia melakukan aksinya pada saat penghuni rumah.
Tidak sedang berada di dalam rumah.
Dan ngajak temennya, itulah yang terjadi.
Usai sudah petualangan SH dan FR.
Kini keduanya bakal dijerat dengan pasal 363 KUHP mengenai pencurian dengan pemberatan.
Ancaman hukumannya mencapai 5 tahun penjara. Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang.